Aduh, udah. Aduh, bonyok dan nih. Aduh.
Udah. Pohonnya udah nggak bergerak tuh. Oh, iya.
Bos Jun ngapain sih teriak-teriak?
Udah kayak tukang sate di komplek.
Aku tahu Om Jin itu ngikutin aku ke sekolah kan?
Om Jin kan yang ambil kacamatanya Belo.
Fitnah itu lebih kejam daripada nggak mitnah.
Oh, gitu ya.
Gak ngaku ya?
Aku buka nih tutup tekonya. Jangan.
Jangan, Bos Jun, jangan.
Nungguin Bos Jun.
Om Jin tuh lihat Belo lagi dikerjain.
Sama teman-temannya.
Ya Om Jin tolong, kasihan kan.
Tuh kan betul.
Om Jin, udah deh, nggak usah.
Jagain aku terus.
Aku itu akan manggil Om Jin kalau ada perlunya aja.
Kan Om Jin harus ngelindungin Bos Jun.
Tapi nggak selamanya.
Udah ah, aku mau pergi.
Menurut penerawangan.
Uping, anak manusia itu ada di sekitar sini.
Ada anak manusia, jailinnya.
Eh, pokoknya gerak-gerak. Ada apaan tuh?
Timpugin niyu.
Ada yang kena pala.
Pohonnya udah nggak bergerak tuh.
Berarti binatangnya udah nggak ada.
Udah yuk kita pulang.
Ih, dasar.
Banyak deh. Pakai nyuruh nangkring di atas pohon.
Jadi begini deh.
Jamban kek.
Kalau yang tadi kan anak-anak bangor tuh.
Jangan-jangan ini kali yang kita cari.
Gegap, gegap.
Kita harus kejar dia.
Ngapain kejar dia?
Kan dapat tugas dari bos gitu.
Gaya aja.
Ada apaan sih, Jun?
Mendingan sekarang kamu kabur aja deh.
Terus kamu gimana?
Udah, aku gak apa-apa.
Kalian mau ngapain temen aku?
Jun sama siapa?
Dua anak itu siapa?
Kok nggak ada?
Terus Jun doang di situ.
Tokeknya di mana?
Beserta jin dan pangerannya.
Ya itulah pokoknya.
Aku nggak tahu.
Kalau kamu tidak ngasih tahu.
Iping akan ngasih pelajaran.
Lempar.
Ini yang digelitikin.
Upin ngapain di situ?
Cara kerja kalian cukup bagus.
Dia sudah tanggung jawabku.
Enak aja.
Tahu, kita capek-capek nangkep.
Der. Tuh. Der.
Mau lari ke mana?
Eh, emang dia anak tahun lebay.
Itu bahasa.
Betul. Ah.
dan rekom itu berada
Bos Jun dalam kondisi bahaya.
Aduh.
Ya, namanya juga.
Makasih ya, Om Jin.
Nah, Bos Jun tahu sendiri kan.
Udah bisa lihat kan?
Kenapa Om Jin selalu ngikutin ke mana pun Bos Jun pergi?
Betul juga kata Om Jin.
Emang selalu betul Om Jin.
Tapi tetap Om Jin no stalkering aku.
Jangan ikutin aku terus ah.
Orang cuma tahu kepo doang.
Sama aja tau.

Ini.
gitu sampe dikeprek berkali kali
dikepok sama bos

Masa sama sarung.
Aja bisa kalah.
Kayaknya jin sakti ya.
nggak ada yang bisa dikepung
nggak ada yang bisa dikepung
nggak ada yang bisa dikepung
Digebok.
Bonyok.
nggak ada yang bisa dikepung
nggak ada yang bisa dikepung
nggak ada yang bisa dikepung
Sampai jumpa.
nggak ada yang bisa dikepung

Sampai jumpa.
nggak ada yang bisa dikepung